Mas Al gak malu lah ya kalau dia bawa bekal seperti ini.
Kalau jalan hati-hati. Hari ini saya sibuk, nggak bisa ngatur.
Sayang, aku minta maaf, aku terpaksa ngelakuin ini semua.
Waktu itu mama sama papa udah minta tolong sama Mbak Andin dan Pak Al.
Tapi mereka nggak mau bantu saya.
Sekali lagi aku minta maaf, sayang.
Aku gak mau sampai mereka merasa bersalah, sayang.
periksaan ini udah aku beli
Kamu simpan baik-baik, termasuk gelang itu juga.
Lain kali, kalau memang ada persoalan finansial.
jangan kayak begini
Dan satu hal lagi.
Perhiasan ini nggak boleh lagi kamu jual.
makasih ya sayang
Gue bisa lega sekarang.
Utang ke Regina juga udah beres.
Tinggal utang dua kredit lagi deh.
Mau. Ayo dong, anak papa yang pintar harus makan biar cepat besar.
Nggak mau kenapa? Maunya apa? Ini enak loh. Pesawatnya mau landing. Mau landing. Sini, Mas.
Biar aku aja. Mama. Sayang, oh, lu anak banget si cantik. Nggak mau makan? Kenapa apa yang suapin ya?
Kalau mama mau nggak? Mau. Nanti abis makan ini mau makan apa lagi? Es krim. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ah. Op. Enak?
Enak, pinter gitu dong makan. Sini, sini, sini. Cuma papa doang yang dipeluk, sama mama berdua mau.
Kenapa gue jadi kebawa perasaan gini sama Andin ya?
Dia udah ngebunuh adik lo, Al.
Semalam kayaknya ada di meja makan.
Selamat pagi, Mbak Andin.
Buat Mbak Andin.
Karena dari semalam itu Mbak Andin belum makan sama sekali.
Iya, ini aku mau nanya deh sama kamu deh.
Semalam aku tidur di ruang makan.
Kamu yang mindahin aku.
Mbak Andin pengen tahu aja atau pengen tahu banget?
Ih, yang bener, Ki.
Masa pengen tahu?
Yang gendong Mbak Andin ke sini itu.
Bener kan kata Kiki kan?
Kalau Mas Al itu sebenarnya sayang dan peduli.

Senyum-senyum lebar banget sampai kuping.
terima kasih ya

mas al ga malu lah ya

Kalau dia bawa bekal seperti ini.
Kalau jalan hati-hati.
Hari ini saya sibuk.
Gak bisa nganterin kamu ke rumah sakit soalnya.
Mas, aku udah bawain bekal buat kamu.
Tempatnya nggak kayak kemarin loh.
Lebih bagus kan, kamu gak malu kan, Mas?
Makasih ya kamu udah gendong aku.
Saya gendong kamu.
Kamu yang gendong aku.
Semalam saya dengar kamu ngigo nyebut-nyebut nama Nindi.
Aku belum cerita ke kamu ya, Mas.
Kamu punya anak?
Tapi dia udah meninggal.
Tega-teganya Andin bilang anaknya udah meninggal.
Padahal dia sendiri yang buang ke panti asuhan.
Makanya aku sedih banget, Mas.
Ketika dia udah meninggal.
Dan aku masih suka mimpiin dia.
Saya nggak mau dengar omongan kamu lagi.